Awas lu, Dik. Lihat pembalasan gua.
Eh, mau ke mana lo? Mau ke mana?
Eh, kenapa harus lu tusuk dia?
Lu sudah gila ya?
Kenapa jadi liatin gua kayak gitu? Lo gak suka?
Hah? Lu mau gantiin dia?
Tambah lagi, tambah lagi, tambah lagi.
Ayo tambah, tambah, tambah. Kita minum malam ini sampai mabok.
Tambah, tambah, tambah. Tambah nih.
Tenang aja, gue yang bayar.
Satu lagi nih.
Satu lagi.
Kepala gue udah puyeng nih.
Kenapa lu mukul pala gua, Dik?
Habis gua suruh nama lu nggak mau, lu nggak suka emangnya?
Pala gue udah dipitrain, Dik.
Gua nggak peduli lu mau difitnahin apa enggak.
Ya udah, jangan, jangan.
Tambah lagi, tambah lagi.
Tambah lagi, minum yang banyak.
Awas lu, Dik. Lihat pembalasan gua.
Eh, kenapa harus lu tusuk dia?
Lu sudah gila ya?
Eh, kenapa jadi liatin gua kayak gitu? Lo gak suka?
Hah? Lu mau gantiin dia? Hah? Mau gantiin dia?
hah mau gantin dia

maaf saya terlalu keras
pergi ke situ
Aduh.
Jadi siapa lagi sih nih?
Jadi tukang nasi goreng gua.

Pak, kopinya udah jadi nih, mau ditaruh di mana?
Udah di meja aja taruh situ ya.
Betapa bahagianya Dava.
Sudah punya istri cantik.
Dan sangat menghormati mertua lagi.
Iya kan, Pak?
Tapi Bapak kenapa nggak menikahkan saya, Pak?
Kenapa sudah banyak perempuan yang sudah bersedia saya lamar?
Tapi Bapak selalu menolaknya, Pak.
Kapan Bapak pernah menolak perempuan pilihan Radi?
Bapak sudah pikun ya?
Atau Bapak mau coba?
Lari dari kenyataan.
Karena ulah kamu, Rani.
Ada masalah apa ini, Pak?
Anak Pak Samsu itu menusuk si Didi anak saya.
Sehingga si Didi mengalami pendarahan.
Dan harus segera dioperasi.
Didi yang duluan, Pak.
Berbuat onar seperti kamu.
Pak, jangan pukul Radik, Pak.
Anak ini harus diberi pelajaran.
Karena saya tahu dia anak yang
Durhaka kepada kedua orang tua.
Ya kan, Pak?
Apa yang Bapak dengar itu salah.
Anak sama bapak sama saja.
Jangan.
bagaimana ini salah
Gimana bisa sabar, Suster?
Mereka masih hidup kan, Pak?
Ibunya sehat-sehat saja.
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi Allah berkehendak lain.
Maksud Pak Dokter apa?
Bukan laki-laki, bukan perempuan.
Alhamdulillah ya Allah.
Tolong selamatkan mereka.
Pak, Allah yang menentukan umur.
Maksud Bapak meninggal?
Tapi kalau lahir prematur,
Cucu saya yang pertama, Dok.
Tolong selamatkan mereka ya, Dok. Tolong.
Renggut mereka dariku ya.
Sabar ya, Pak.
Biar anak dan cucu saya dirawat di rumah saja ya.
Karena biaya di rumah sakit kan.
Mahal, biar di rumah saja, Dok.
Kalau anak Bapak mau dibawa pulang, silakan saja.
Tapi sebelumnya kita harus membuat kesepakatan.
tapi kalau cucu bapak
kalau dia selesai
saya kasih segalanya kepadamu dok
Tapi kalau cucu Bapak tidak bisa.
Karena masih harus mendapatkan perawatan intensif.
Emang keluarganya harus beri pelajaran.
Tapi si Sarah sama Pak Samsu itu nggak salah.
Ibu nggak tahu sih.
Ya sudah, pakai tuh baju kamu. Iya.
Pak Samsu itu bukannya ikut marahin anaknya.
Malah cuma diem aja.
Mungkin kan mereka nggak tahu duduk permasalahannya.
Kalau memang nggak tahu, nggak usah ikut campur kayak ibu.
Iya, Ibu diam aja.
Ini kan urusan laki-laki.
Gimana ibu mau diem aja?
Semua urusan laki-laki itu kan juga nantinya akan jadi urusan perempuan.
Man, si Haji udah bangun belum?
Tadi dia bangun.
Masa kagak keluar-keluar?
Ya lu tunggu aja sebentar.
Tapi lu udah bilangin kan, gue mau pinjam duit sama dia.
Gue malu udah bilang si Sarah keguguran sekarang ada di rumah sakit.
Jadi gua kagak perlu jelasin lagi sama dia.
Bang, ada Samsu tuh di depan. Tumben.
Apa dia?
Paling pinjam duit.
Yang penting lu komisinya sama gua.
Ah, lu mah komisi mulu.
Udah tenang aja, nanti gue masakin nasi goreng aja ya.
Ya kalau cuma nasi goreng mah gue juga bisa bikin sendiri.
Nggak perlu minta sama lo, Sur.
Berapa telur juga gue bisa bikin.